BBM ini selalu saya tinjau langsung pelaksanaannya.
Yang pertama kemarin di Kabupaten Jayapura.
Kemudian di Saumlaki, Kabupaten Kepulauan Tanimbar.
Dan juga di Kota Bandar Lampung.
Dan kemarin juga saya melihat juga di Provinsi Maluku.
Di Kabupaten Maluku Tenggara, di Kota Tual, di Kepulauan Aru.
Dan juga di Kabupaten Maluku Barat Daya.
Saya melihat pembagian sudah berjalan dengan baik.
Dan saya ingin pembagian dilakukan secara mudah, secara cepat, dan tepat sasaran.
Di sini ada Bu Menteri Sosial.
Ada Bu Menteri.
Ketenagakerjaan.
Agar masyarakat mendapatkan kejelasan tentang pembagian BLT dan BLT BBM.
Dan bantuan subsidi upah BSU.
Saya minta ada penjelasan dari Bu Mensos dan kemudian nanti Bu Menaker.
Terima kasih, Bapak.
Jadi hingga pukul 9 tadi.
PT Pos sudah menyalurkan BLT BBM.
Di 482 kabupaten kota.
Dengan jumlah 12.701.985 KPM.
Diharapkan minggu ini PT Pos.

Dari target KPM.
Yaitu sebesar 18.585.000 KPM.
Nah, kita sudah menyerahkan semuanya, seluruh data.
Memang ada beberapa daerah yang misalkan.
Seperti saya sebutkan sebelumnya.
Di daerah Papua.
Itu kami akan melakukan sekaligus.
Karena kemarin untuk supaya mereka tetap bisa menerima.
Kami tidak padankan dengan NIK, kami hanya nama saja.
Tapi kita akan bekerja sama dengan Dukcapil.
Untuk penyaluran sekaligus perekaman.
Di Papua dan Papua Barat.
Terutama di daerah daerah yang pegunungan.
Itu.
Kita akan serahkan karena aksesnya itu sulit.
Jadi PT Pos dengan kita akan menyiapkan pesawat khusus.
Untuk kita ke sana dengan Dukcapil sekaligus perekaman.
Kita sehari rata-rata bisa transaksi sekitar 2.900.000 an ribu sekian.
Setiap hari transaksinya.
Nah, kemudian yang ingin kami
Sampaikan, kami juga mendapatkan tambahan anggaran.
Dari Kementerian Keuangan.
Itu sebesar 400 miliar sekian.
Nah, itu akan kami gunakan untuk di bulan Desember.
Kami akan menyerahkan kurang lebih sekitar targetnya.
Anak yatim piatu itu 946.800.
863 anak, per anak 200.000 per bulan.
Nah, kemudian ini yang baru.
Yang kami usulkan adalah lansia tunggal di atas usia 80 tahun.
Yang mereka tidak ada yang rawat sendiri.
Jumlahnya ada 334.011 jiwa.
Itu kita berikan makanan setiap hari.
Nanti makanannya, uangnya bisa dititipkan ke Pak.
RT, Pak RW, untuk mereka setiap hari memberikan makanan.
Terutama lansia yang mereka sudah tidak berdaya.
Dan dia tidak ada keluarganya. Jadi lansia tunggal.
Totalnya tadi jumlahnya targetnya adalah 334.011 orang.
Kemudian juga penyandang disabilitas.
Ini bulan Desember kita akan bagikan.
Penyandang disabilitas itu 98.930.
Jadi nilainya perharinya 21.000.
Untuk sesuai dengan jumlah harinya.
Jadi kalau yang lansia tunggal itu 31 hari kali satu bulan.
Kemudian penyandang disabilitas 31 hari satu bulan.
Nah, kemudian kami ingin menyampaikan data.
Jadi penerima bantuan sosial itu bukan hanya
Dari Kementerian Sosial.
Ada penerima bantuan sosial, ada yang di Bupenaker.
Ada juga yang dia subsidi gas, ada juga subsidi listrik.
Jadi penerima bantuan bukan hanya di kami.
Kalau dia tidak terlalu miskin.
Dia misalkan di kelompok kami, dia ditawari gas nggak mau.
Karena dia nggak punya kompor gas.
Maka kemudian itu untuk grade yang lebih atasnya.
Jadi kalau ada tanya kenapa BPS angkanya sekian.
Mereka akan tidak terima bantuan, itu tidak betul.
Karena ada subsidi listrik, ada subsidi gas.
Ada subsidi kesehatan, ada subsidi BPJS Kesehatan.
Ada subsidi pendidikan.
Jadi kalau mereka tidak terima bantuan itu tidak betul.
Kami menangani masalah data.
Ini dengan Kemenaker sudah kita matching dengan data kita.
Supaya tidak ada double.
Sudah clear, kami sudah bisa sampaikan ke Menaker.
Kami juga rutin memberikan data ke BPJS Kesehatan.
Jadi kita cleansing kemarin.
Sekitar bulan Oktober tahun lalu.
Itu sudah clear kami.
Bahkan untuk ini KPK menilai kami 100 untuk PBI.
PPIJK untuk kesehatan.
Kemudian yang berikutnya.
Jadi pada saat awal kami terima, saya menerima data ini.
Memang tidak ada devil.
Dan menurut kami kenapa?
Karena setelah itu memang kemudian kan ada COVID dan sebagainya.
Sehingga kami harus menyalurkan juga.
Nah, permasalahannya adalah.
Permasalahannya untuk apa kita juga lakukan itu di Kementerian Sosial?
Karena bantuannya sama.
Kecuali saya bisa memberikan.
Oh, ini yang parah kita bantu lebih gitu.
Enggak, karena bantuannya sama berupa.
PKH dan BPNT.
Jadi akhirnya sudah kita lari dengan jalan ini.
Nah, tapi yang utama adalah kita kembalikan.
sesuai dengan undang undang tiga belas dua ribu sebelas
Bahwa data itu berasal dari daerah.
Jadi sejak bulan.
Awal tahun 2020.
Itu data kita kembalikan ke daerah.
Dan daerah koreksi.
Bahkan sampaikan apa bisa?
Di Papua itu ada 4 daerah.
Jadi itu dilakukan kita kembalikan.
Tapi yang ganda, yang itu yang kita tangani.
Berikutnya seperti itu.
Ini ada pertanyaan itu Bapak, mohon maaf.
Kemudian yang kemiskinan ekstrim.
Saat ini kita lagi padukan.
Tapi kami sudah berjalan.
Jadi kami sudah berjalan.
Mulai bulan kemarin.
Tiga bulan yang lalu kita sudah tangani.
Jadi bukan perilakunya.
Bukan hanya dia menerima bansos.
Tapi dia kita perbaiki rumahnya.
Kita kemudian kita berikan usaha.
Mereka pengen usaha apa?
Misalkan itu tergantung mereka.
Bahkan sekarang ada yang sudah pendapatannya 6 juta.
Nanti tahun depan mereka tidak.

Seperti itu kira-kira.
Kemudian karena kami ada dua.
Jadi whistleblowernya KPK itu ada di kami untuk cek bansos.
Terus kemudian jaga bansos.
Karena banyak sekali.
Silahkan, kami punya command center 24 jam.
Jadi di situ bisa telepon.
Karena banyak sekali dari Menpan satu.
Dari KPK.
Dua, dari kami satu.
Jadi ada empat pengaduan ini.
Belum usul sanggah dan sebagainya.
Saya kira begitu.
Terima kasih, Bapak.
Bagaimana arahan Bapak.
Untuk mempertahankan daya beli pekerja.
Atau buruh dalam memenuhi kebutuhan hidupnya.
Sebagai akibat kenaikan harga.
Maka ada bantuan subsidi upah.
Yang diberikan kepada pekerja atau buruh.
Mereka yang memenuhi ketentuan.
Sebagaimana Peraturan Menteri Ketenagakerjaan.

2022. Data awal pekerja dengan upah 3,5.
Itu ada 16 juta.
Kemudian setelah kami lakukan pemadanan.
Estimasinya sekitar 14.639.675 pekerja.
Pekerja mendapatkan subsidi upah.
Yang dibayar sekaligus.
Syarat penerima BSU.
Warga negara Indonesia.
Dibuktikan dengan kepemilikan NIK.
Peserta aktif program jaminan sosial.
Ketenagakerjaan, BPJS Ketenagakerjaan.
Sampai dengan bulan Juli tahun 2020.
Kemudian mempunyai gaji atau upah.
Paling banyak 3,5 juta.
Pekerja atau buruh yang bekerja di wilayah.
Dengan upah minimum provinsi atau kabupaten kota.
Lebih besar dari 3,5 juta.
Maka persyaratan gaji upah tersebut.
Menjadi paling banyak sebesar upah minimum.
Kabupaten kota atau provinsi dibulatkan.
Ke atas hingga ratusan libur penuh.
Upah minimum teman-teman pekerja di DKI.
Upah minimumnya 4,7.
Maka mereka tetap berhak mendapatkan BSU.
Karena yang diberikan BSU.
Di samping batas atasnya upah 3,5.
Atau senilai dengan upah minimum.
Provinsi atau kabupaten kota.
Ini ada pertanyaan dari teman-teman.
Kemudian ini berlaku secara nasional.
Jadi beda dengan.
Subsidi upah tahun 2020.
Wilayah yang mengalami PPKM level 1.
Bagi pekerja atau buruh yang belum menerima.
Program Kartu Prakerja.
Program Keluarga Harapan.
Atau banpres produktif untuk usaha mikro.
Pada tahun berjalan.
Ini yang tadi disampaikan oleh Bu Mensos.
Sudah setiap kami menerima data.
Maka setelah itu kami padankan.
Apakah mereka menerima program.
Yang lain, misalnya program.
Kartu keluarga harapan.
Atau penerima program Kartu Prakerja.
Dan program ini dikecualikan.
Untuk PNS atau TNI Polri.
Ini pun kami padankan.
Kami sudah menerima data.
Dari BPJS Ketenagakerjaan.
Yang lolos seleksi di BPJS itu 5.
Kemudian kami lakukan screening.
Sesuai dengan peraturan yang kami buat tadi.
Ada verifikasi dan validasi.
Yang tidak lolos 249.740.
Tidak lolos itu artinya.
Mereka tidak memiliki.
Nanti kami akan salurkan.
Ada dua pilihannya.
Akan dibukakan rekening.
Di Bank Himbara.
Atau akan kami salurkan.
Dari tahap pertama ini.
Dari 4,3 juta.
Dan sudah kami selesai salurkan.
Pada hari Rabu yang lalu.
Semuanya sudah kami salurkan.
Hari ini kami menerima data.
Dari BPJS Ketenagakerjaan.
400.
6.900.
115.
Seperti pada.
Pertama kami lakukan akan.
Kami padankan dengan.
Data penerima program yang lain.
Dan kami padankan juga dengan.
Apakah mereka PNS.
Atau TNI Polri.
Setelah itu seperti biasa pada minggu depan.
Setelah selesai verifikasi.
Validasi, maka tahap kedua.
Akan kami salurkan.
Saya kira itu, Bapak.
Terima kasih, Bu Menteri.
Selamat siang, Pak Presiden.
Dan Ibu Menteri, saya Deska dari Antara.
Kemarin Ketum Demokrat.
Mengatakan bahwa BLT.
Waktu zamannya Pak SBY memerintah.
Itu dihina-hina, tapi sekarang.
Dilakukan lagi atau diterapkan lagi.
Di masa pemerintahan Presiden Jokowi.
Apakah ada respon dari hal itu?
Sekaligus juga akhirnya ternyata di.
Lapangan dari data BPS tadi.
Walaupun sudah disampaikan dari Ibu Mensos.
Terbawah itu hanya terserap 50.
Yang menerima BLT.
Sebenarnya data yang diterima.
Dalam penyerapan BLT itu seperti apa.
Yang disampaikan karena saat.
Kita tahu ini memang ada.
Ada kondisi yang.
Memang tidak stabil.
Tidak seperti biasanya. Maka
Kemudian diturunkan BLT BBM.
Ini kan bukan terjadi.
Hanya di Indonesia, tapi.
Di seluruh dunia. Jadi makanya.
Kemudian diturunkan BBM.
Kemudian kemarin diturunkan saat.
Terjadi COVID. Jadi seperti itu.
Memang sebagaimana.
Di Undang-Undang Dasar 45.
Anak-anak terlantar itu dipelihara oleh.
Negara. Jadi itulah konsepnya.
Nah, kemudian yang berikutnya adalah yang berikutnya.
Tadi sudah saya sampaikan bahwa.
BLT itu bukan hanya.
Di Kemensos bantuan itu.
Bukan hanya di Kemensos.
Ada di Bumenaker.
Itu yang grade-nya tinggi.
Itulah yang dijangkau.
Jadi ada anak yang ada di rumah yatim.
Ada lansia yang ada di.
Nah, karena itu kemudian.
Kita akan cover usulan kita.
Yang utama adalah bagaimana.
Kemudian kita mengangkat contohnya.
Misalkan saat ini mereka belum.
Punya data kependudukan.
Kita harus coba bagaimana.
Percepatan, karena itulah kemudian.
Kita buat kerjasama dengan.
Untuk kita percepat itu.
Memang ada harus keterlibatan.
Semua pihak, bukan hanya.
Pemerintah pusat, karena misalkan.
Data kependudukan itu juga ada.
Di daerah. Kemudian.
Di provinsi. Nah.
Itu yang kita harus kerjasama.
Tidak mungkin semuanya bisa.
Diselesaikan oleh pemerintah.
Jadi memang harus.
Bersama konferensi pers terkait.
Pembagian bantuan langsung.
Tunai atau BLT yang.
Disampaikan langsung oleh Presiden Republik Indonesia.
Sosial Tri Rismaharini dan juga
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauzia.
Di mana Mensos atau Menteri Sosial.
Tri Rismaharini menyampaikan bahwa
Pembagian bantuan sosial.
Dilakukan oleh PT Pos dan BLT sudah.
disalurkan di empat ratus delapan puluh dua
482 ribu lebih kabupaten.
Kota dan bantuan sosial ini.
Diberikan atas kerjasama.
Antar kementerian meliputi
Kesehatan, dan juga pendidikan.
Dan diharapkan pembagian BLT ini akan
Selesai pada bulan September.
Selain itu, lansia tunggal.
Atau lansia yang hidup sendiri.
Berjumlah 334 ribu ini juga.
Akan diberikan bantuan berupa makanan.
Dan uang yang akan dilakukan berkoordinasi.
Dengan kepala daerah. Tidak hanya itu,
Disabilitas juga akan diberikan bantuan sosial.
Ini ada pada data dan juga.
Penyaluran di daerah terpencil.
Nah, untuk menjawabnya pemerintah pusat.
Berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Untuk pengecekan data penerima bantuan sosial.
Dan untuk daerah terpencil akan
Secara bertahap dilakukan. Sementara itu,
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauziah mengatakan
Bahwa program sosial ini diberikan.
Secara nasional dan diberikan dengan.
Sesuai dengan hasil upah.
Minimum Provinsi, di mana program Keluarga.
Harian tidak berlaku untuk
PNS, TNI, dan Polri.
Sejauh ini 4.112.000.

Sudah menerima bantuan.
Dan bantuan sudah selesai diberikan.